Nimas, Nimas sebaiknya beristirahat.
Aku akan mencari tempat istirahat.
Kenapa saya teh didorong?
Sakit atuh, Nyai.
Kau jalannya lambat sekali.
Aku ini ingin buru-buru sekarang.
Cepat kamu kejar.
Sebelum mereka lolos.
Nyai.
kenapa saya yang punya cincin ini

Kenapa saya yang disuruh?
Kan harusnya teh Nyai yang saya suruh.
Cepat kalian cari.
Di mana tempat persembunyian mereka.
Akan datang kepada siapa pun.
Yang mempunyai hati ikhlas.
Tidak hubud dunia.
Tidak terpesona dengan keindahan dunia.
Selalulah bermohon perlindungan Allah.
Di mana pun kita berada.
Di mana pun kita ada.
Allah akan menolong kita.
Apakah ini benda mustika?
Yang dikatakan oleh Syekh Guru dalam mimpiku.
Jika memang benar.
Aku harus lebih sopan.
Kepadanya.

Wahai Kipas Sakti.
Izinkanlah aku untuk menyentuhmu.
Masya Allah.
Aku sangat percaya kepada dirimu.
Kesembuhan hanya datang dari Engkau ya Allah.
Tapi kamu adalah wasilah.
Yang
Mereka berdua ada di sini.
Pancing aja mereka. Pancing pakai apa?
Oh, pakai jidat.
Nih, Nyai mau ke mana?
Kalau sampai Rai Prabu mencurigai aku.
Dia boleh saja cemburu pada siapa.
Tapi tidak dengan.
Selama ini aku tidak pernah mengganggu hubungan mereka.
Sedalam apa pun cintaku pada Rai Subang Larang.
Bagus. Guru terbakar amarahnya.
Dan ini akan semakin memudahkan aku menjalankan rencana.
guru aku ingin mencari raih subang lara
Guru, sebaiknya guru jangan marah ataupun tersinggung.
Mungkin saja Kanda Prabu sedang terganggu pikirannya.
Sehingga dia tidak bisa bersikap bijaksana.
Aku akan mencoba menahan diri.
Mungkin ada baiknya aku akan menjauh dari Rai Subang Larang.
Mudah-mudahan putra yang terpilih menjadi putra mahkota adalah putra dari Prabu Siliwangi.
Apa kalian setuju?
Aku juga mendukung.
Maaf, Raden, kami tidak melihat kedatangan Raden.
Maukah kalian hidup lebih baik di masa depan?
Ya, kami mau, Raden.
Baiklah kalau begitu.
Sebarkanlah berita ini kepada teman-teman kalian.
Agar mereka bisa mendukungku.
Terima kasih, Raden.
Raden memang pemimpin yang kami damba-dambakan.
Hidup Raden Surawisesa!
Ada apa, putraku?
Aku sangat gelisah.
Karena rakyat Pajajaran yang terbagi menjadi dua kelompok.
Aku ingin meredam perselisihan ini.
Aku tidak ingin ada jatuh korban di antara mereka.
Ayah Anda mengizinkan.
Namun dengan siapa kau akan pergi ke perkampungan itu?
Insya Allah, aku akan pergi dengan paman aman, paman amin, ayahanda.
Berhati-hatilah di dalam perjalanan, putra.
Baik, Ayahanda Prabu.
Aku mau.
Aku
Aku
Aku

Kemarilah, Nyai.
Ya Allah, ulah siapa ini?